Sini. Jangan bohong deh lo. Mana mungkin jam segini dia belum pulang. Bilang sama Aida jangan jadi pengecut. Suruh keluar. Lu berani ngatain Aida pengecut. Lu tuh bau kecut. Lo rese. Yang ngejar-ngejar dia itu. Dia pakai baju.
Baju yang warna putih dan ya motifnya kembang warna kuning. Wah, kalau begitu dia yang ditabrak dong, Jo. Tapi waktu kejadian tabrakan itu saya nggak tahu, Bu. Jadi perempuan yang cantik, putih rambutnya.
Segini pakai baju kembang-kembang itu ketabrak akhirnya, Pak. Iya, Bu. Ketabrak itu. Bapak bisa tahu nggak nama pria itu atau rumahnya di mana alamatnya, Pak? Ah, soal itu sih saya nggak kenal. Apalagi nanya alamat nama itu nggak tahu, Bu. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak. Iya, Bu. Iya, Bu. Silakan, Bu. Bu, maaf. Ini, Bu, sebelum dia kabur, dia sempat jatuhkan ini, Bu. Aku harus selidiki.
Apa benar orang yang bertanya-tanya soal kecelakaan itu adalah Umar?
Dan apakah benar Umar yang menyebabkan kecelakaan itu?
Kalau gitu terima kasih ya, Pak. Mari, Pak. Mas, kalau melihat ibu ini tolong kabarin. Mbak, kalau lihat ibu ini tolong hubungin ke nomor ini ya. Terima kasih. Terima kasih. Mas, kalau lihat ibunya tolong hubungin ke nomor itu ya. Oke. Capek ya? Enggak kok. Enggak apa-apa.
Sama Riza. Sebenarnya aku nggak cinta sama Riza, San. Aku tunangan.
Sama Riza juga terpaksa, San. Dulu omanya Riza dan kakeknya aku.
Mereka saling mencintai.
Karena mereka nggak bisa bersatu.
Akhirnya mereka jodohin keturunan mereka.
Ya, tapi nggak apa-apa sih, Da.
Mungkin ini udah jalan dari Allah.
Kalau aku boleh milih, San.
Aku nggak tertarik sama uangnya Riza.
Aku juga gak tertarik sama jantung baru yang bisa mereka kasih buat aku.
Aku hanya pengen dicintain sama laki-laki yang sederhana.
Yang ngertiin aku.
Kok kamu ngeliatin aku gitu sih, San? Emangnya aku nggak boleh ngayal? Nah, aku yakin kok. Itu bukan cuma
Hayalan nanti. Dan.
Mungkin sebenarnya cowok itu ada di
Sadar aja.
Aku yakin dia pasti mencintai gadis sebaik kamu.
Aida nggak ada. Ngapain lu ke sini?
Jangan bohong deh lo. Mana mungkin jam segini dia belum pulang.
Bilang sama Aida jangan jadi pengecut, suruh keluar.
Umi berani ngatain Aida pengecut.
Lu tuh bau kecut.
Ada juga yang rasa lu tau nggak? Datang ke rumah orang ngajakin perang.
Udahlah, Fa. Kita pulang aja ya.
Kok kamu lemah banget sih, Ra?
Nih ya, aku kasih tahu gimana caranya ngadepin cowok resek.
Eh, yang jijik gua tahu.
Gue masih cuci mulut pakai spiritus.
Ini dia baru datang.
Oh, ternyata jalan-jalan malam-malam sama selingkuhan ya?
Jadi lo tunangan sama Riza cuman buat duitnya. Tapi diam-diam lo punya selingkuhan ya?
Dasar cewek murahan.
Kamu tuh ngomong apa sih?
Maaf, Da. Kita ke sini karena perlu penjelasan dari kamu.
Apa benar kamu yang menjebak aku?
Apa kamu yang ngirim SMS itu, Da?
Apa benar handphone itu ada di dalam tas kamu?
Iya, emang benar HP itu ada di dalam tas aku.
Pasti kamu mau bilang kalau kamu nggak tahu kenapa handphone itu bisa ada di dalam tas kamu.
Tuh, aku bilang apa, Ra?
Pasti dia bohong.
Enggak, tapi itu emang bener, Fa.
Apa handphone itu jalan sendiri ke dalam tas kamu?
Apa SMS itu kekirim sendiri?
Eh, kalian ini apa-apaan sih?
Udah deh.
aku mau jalan sendiri
Ngomong. Eh.
Ih, lepasin.
Lepasin!
Lepasin.
mau sebanyak ngomong
Tuh kan, Ra.
Sekarang mereka nyakitin aku.
Mereka itu orangnya busuk, Ra.
Ra, kamu jangan dengerin Nafa, Ra.
Karena dia malah nyuruh kamu jangan dengerin aku.
Aku itu kan saudara kembar kamu, Ra.
Ra, kamu harus percaya sama aku, Ra.
Aku udah gak sanggup lagi berada di tengah-tengah kamu dan Riza.
Jadi ya udahlah.
Ya udah, apa maksud kamu, Ra?
Kita nggak bisa berteman lagi, Da.
Ra, tunggu, Ra.
Aku udah gak sanggup lagi.
Aida, udahlah, nggak usah terlalu dipikirin.
Nggak usah terlalu dipikirin gimana.
Sih, San? Indira itu kan sahabat.
Sahabat aku. Ya kalau
lebih luar biasa

Besok kamu temuin aja dia. Kalau pikirannya udah
Ngapain sih, Dak? Orang kita juga nggak rugi kok nggak temenan sama mereka.
Udah gayanya kayak gitu lagi.
Bondan, kamu jangan jelekin Indira gitu dong.
Dak, emang bener. Apalagi pakai baju merah tuh. Gayanya kayak nenek lampir.
Udahlah, nggak usah dipanas-panasin. Mending lu bikin minum atau apa kek.
Ah, tahu ah, salah mulu.